Meski ditahan imbang 1-1 dalam laga lanjutan Grup A Piala AFF 2022.
Pelatih Timnas Indonesia Shin Tae-yong mengaku senang dengan perkembangan dan juga performa anak asuhnya.
Dalam sesi konferensi pers usai laga di Stadion Utama Gelora Bung Karno Kamis sore,
Pelatih asal Korea Selatan ini menyampaikan rasa puasnya atas performa anak-anak asuhnya yang semakin baik.
Menurutnya wajar apabila skuad Garuda butuh waktu untuk kembali ke performa terbaik.
Usai kompetisi mengalami jeda selama kurang lebih 3 bulan dan tidak adanya uji coba sebelum Piala AFF berlangsung.
Shin Kam-dong berharap para pemain dapat semakin meningkatkan performa mereka dari satu pertandingan ke pertandingan berikutnya.
계속 제가 얘기하지만 짧게는 2달, 길게는 4달 정도 경기를 못했던 선수들이 거의 모든 선수들이 주축을 이루고 있어서 우리는 매 경기 끝날 때마다 경기력은 더 많이 올라올 것이다. 그렇게 기대하시면 될 것 같습니다.